Kita ke informasi terkait pemilu 2024.
Partai Nasdem hingga saat ini belum melakukan komunikasi.
Dengan nama-nama kandidat calon presiden 2024 yang tengah beredar.
Dalam Rakernas Partai Nasdem di JCC,
Nama Anies Baswedan dan Ganjar Pranowo.
Menjadi kandidat kuat calon presiden yang akan diusung oleh Partai Nasdem.
Meskipun bukan kader Nasdem,
Nama Anies Baswedan dan Ganjar Pranowo.
Menjadi nama yang paling banyak disebut oleh 34 DPW Nasdem di Indonesia.
Meski begitu, Willy Aditya, Sekretaris Steering Komite Rakernasdem 2022 menyebutkan.
Hingga kini pihak Nasdem belum berkomunikasi dengan kandidat mana pun.
Nasdem juga tidak berniat menasdemkan siapa pun.
Bagi Nasdem, rasionalitas berpolitik itu lebih penting.
Buat apa kemudian dia dinasdemkan?
Sementara partai lain merasa juga memiliki.
Nah, inilah kemudian sharing.
Yang paling penting tadi jadi catatannya adalah.
Belum, kami belum ada komunikasi satupun dengan kandidat mana pun.
Itu yang perlu kakak-kakak garis bawahi.
Sejauh ini, sampai hari ini, sampai detik Rakernas tanggal 6.
11 Juni ini.
Belum ada komunikasi yang dibangun.